Setelah dipulihkan nama baiknya oleh MKD, Pasha mundur karena terganjal kasus Papa Minta Saham.
Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto diusulkan kembali namanya oleh sejumlah elit Partai Golkar untuk kembali menjabat sebagai Ketua DPR.
Bagaimana sebenarnya kajian hukum tata negara dan juga etikanya?
Apalagi mengingat fraksi Golkar saat itu di sidang MKD malah menjatuhkan pelanggaran berat kepada Setia Novanto.
Kami membahasnya malam hari ini dengan Ketua Kesatuan Perempuan Partai Golkar Ula Nuhrawati.
Selamat malam, Ibu.
Terima kasih sudah hadir. Kami masih menunggu sejumlah narasumber yang lain dari Akademisi Hukum Tata Negara.
Maupun juga Koordinator Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia atau Formapi.
Tapi saya mulai dari Ibu Lula terlebih dahulu ya.
Saya akan ajak untuk melihat kutipan begitu pernyataan yang disampaikan oleh salah satu politikus Partai Golkar Ridwan Bay berikut ini.
Memang usulan ini disampaikan oleh salah satu politisi Partai Golkar.
Yang mengatakan seharusnya MKD atau Mahkamah Kehormatan Dewan merekomendasikan ke Golkar untuk meminta Pak Setya Novanto kembali menjadi ketua DPR.
Sementara saya akan ajak Anda untuk melihat juga bagaimana sebenarnya isi putusan atau amar putusan dari Mahkamah Kehormatan Dewan.
Di sini disebutkan yang pertama adalah mengabulkan permohonan peninjauan kembali yang terhormat Saudara Dr.
Setia Novanto.
Terhadap proses persidangan atas perkara pengaduan Saudara Sudirman Said.
Kita lihat poin keduanya.
Di poin kedua ini disebutkan, kita akan lihat di sini ya.
Menyatakan bahwa proses persidangan perkara tidak memenuhi syarat hukum untuk memberikan putusan etik.
Karena berdasarkan putusan Mahkamah Konstitusi ini terkait dengan rekaman yang dianggap tidak atau ilegal begitu.
Tidak bisa dilakukan sebagai sebuah alat bukti.
Poin yang ketiga, ini masih poin kedua, tanggal 7 September bahwa.
Bukti rekaman elektronik sebagai alat bukti utama dalam proses persidangan tidak sah.
Ini yang menjadi salah satu acuannya sehingga persidangan MKD saat itu tidak bisa dilakukan.
Kemudian memulihkan harkat dan martabat serta nama baik yang terhormat Saudara Setia Novanto.
Dan pihak-pihak lain yang terkait dalam proses persidangan MKD.
Memulihkan harkat dan martabat serta nama baik.
Sampai di situ ini poin.
Ini poin yang juga dijadikan alasan oleh sejumlah politisi Partai Golkar untuk kemudian.
Bahwa putusan MKD ini harus secara menyeluruh.
Artinya mengembalikan jabatan ketua DPR kepada Setia Novanto.
Saya ingin bertanya ke Bu Loli, bagaimana sebenarnya pembahasan ini di internal Golkar sejauh ini?
Ya, terima kasih.
Setahu saya Partai Golkar memang partai yang selama ini selalu ingin mengedukasi.
Seluruh masyarakat Indonesia agar bisa memahami politik yang sebenarnya begitu.
Oleh karena itu, karena angle-nya di situ, maka apa pun yang terjadi sekarang ini.
Maka Partai Golkar harus bertanggung jawab untuk sepenuhnya memberikan pendidikan ini kepada masyarakat.
Bahwa yang benar dalam politik yang kemudian memenuhi seluruh mekanisme dan prosedur dalam partai politik.
Harus kemudian ditegakkan kebenarannya begitu.
Aturannya seperti apa, Bu, kalau di dalam internal Golkar sendiri?
Karena kalau kita lihat kan seperti ada terpecah ya, ada perbedaan pendapat di situ.
Pak Akbar Tanjung sebagai politisi senior dari Golkar menyatakan tidak tepat kalau kemudian Setia Novanto.
Menjadi atau menjabat ketua DPR lagi, tetapi beberapa politisi yang lain saya catat ada Pak Ridwan Baik.
Kemudian ada Pak Kahar Muzakir begitu dan beberapa nama lain.
Masalah penggantian ketua DPR, mengembalikan Setia Novanto menjadi ketua DPR itu ada celah dan peluangnya itu ada.
Karena berdasarkan dengan putusan MKD ini.
Pertama tentunya kita selalu menghormati senior. Di Partai Golkar itu salah satu adat kita begitu ya.
Menghormati senior dan semua.
Oleh karena itu pikiran dan pendapat Pak Akbar Tanjung ya sah-sah saja.
Tetapi bahwa dorongan dari kelompok muda, ya katakanlah misalnya Ridwan Bae dan juga yang sekarang lagi sedang menduduki jabatan strategis.
Dan penting di partai, yaitu Bapak Kahar Muzakir. Itu juga penting.
Karena beliau-beliau inilah, mereka-mereka inilah yang sekarang ada di rumah itu.
Dan mereka yang mengendalikan rumah tangga kita, mulai dari masalah besar sampai dengan masalah kecil.
Oleh karena itu kita boleh saja menerima pandangan dari semua senior.
Kalau pendapat Anda sendiri bagaimana, Bu Ula?
Ya, pandangan saya begini. Pertama tentu saya harus menggarisbawahi ya.
Bahwa penggantian ini bukan karena kegagalan Ade Komarudin, bukan karena Ade Komarudin tidak perform.
Ini saya garis bawahi dulu.
Tetapi bahwa memang Setia Novanto itu kalau dia kembali menduduki jabatannya sebagai ketua DPR.
Karena memang dia sudah menjabat pada waktu itu.
Berkorbanlah dulu kan begitu kan, sambil mencari yang kebenaran itu kan pasti akan datang pada saatnya.
Jadi maksudnya ketika sidang itu ternyata dinyatakan tidak memenuhi syarat untuk menyidangkan seorang Setia Novanto.
Apalagi dasarnya adalah rekaman, maka ini menjadi terkait begitu.
Korelatif begitu bahwa jabatannya itu seharusnya dikembalikan ke Setia Novanto menurut Anda seperti itu?
Ya, harusnya begitu memang, dan itu kan sah sah saja gitu kan.
Karena dia berhenti ya bukan karena dia tidak mampu. Setia Novanto bukan karena gagal.
Bukan karena kemudian partai menilai bahwa dia tidak pantas gitu kan.
Tetapi partai mempertimbangkan demi kondisi yang lebih bagus.
Demi situasi yang lebih stabil dan mendudukan yang benar adalah benar.
Baik dari segi etika maupun dari segi hukumnya.
Maka kemudian saatnya ini proses berjalan, ada akhirnya kan?
Dan akhirnya itu ya kenapa tidak kita kemudian.
Kalau misalnya itu memang harus kembali kedudukannya.
Saya kira memang awalnya dia duduk di situ, kecuali kalau beliaunya nggak mau, lain soal kan.
Oke, baik. Nanti kita akan lanjutkan kembali.
Saya ada pertanyaan yang juga membuat saya penasaran ketika posisi Golkar seperti ini.
Begitu pendapatnya begitu kan, ke negarawan tadi Anda bilang.
Padahal pada saat itu Partai Golkar.
Atau fraksi Golkar menjatuhkan hukuman.
Menjatuhkan bahwa sanksi pelanggaran berat.
Ini yang menjadi menarik begitu, kenapa sekarang menjadi berbeda.
Kita akan mengulasnya lebih lanjut.
Terutama dari kajian hukum tata negaranya.
Aturannya, peraturan perundangannya, dan juga secara etikanya.
Tetaplah bersama kami. Ya, selain Bu Ula dari Partai Golkar yang sudah bersama kita di segmen pertama tadi dalam segmen dialog, sudah ada juga akademisi hukum.
Parlemen Indonesia. Selamat malam, Bang Sebastian Salang. Semangat sedikit dong. Apa lemas karena mendengar kabar Setia Novanto yang diwacanakan akan menjadi ketua DPR lagi nih?
Kalau dari Formapi sendiri, pemantau parlemen sendiri melihatnya seperti apa sih?
Ya kalau kita sih melihatnya kayaknya enggak lah.
Nggak tepat maksudnya?
Bukan, saya nggak yakin Pak Novanto mau kembali.
Kecuali sudah nggak waras ya. Kalau masih waras mestinya enggak lah ya.
Apalagi partai sebesar Golkar, dia sudah jadi ketua, ngapain sih balik itu.
Anda meyakini maksudnya Pak Setia Novanto tidak akan mau begitu ya?
Mestinya.
Tapi kalau begitu apa yang Anda lihat dari sejumlah politisi?
Elit politisi Golkar ini kemudian mewacanakan ini.
Dan sepertinya tone-nya semakin serius loh.
Kalau dilihat perkembangan terakhir pernyataan dari seorang Kahar Muzakir.
plb atau apa
Banyak orang di sekitar Pak Novanto yang dorong-dorong.
Supaya menunjukkan apa namanya.
Perjuangan untuk ketuanya, lalu mendapat perhatian dari sang ketua.
Lalu dorong-dorong, ini Pak Ketua bisa ini jadi ketua DPR lagi.
Begitu. Nah itu saya khawatir begitu.
Mendorongnya bukan dengan tulus maksudnya begitu ya?
Ya, di politik itu selalu punya kepentingan di balik itu.
Tapi kalau ngomong yang rada serius gitu ya.
Ngomong yang rada serius begini.
Pak Novanto ini kan tidak dimundurkan.
Sendiri yang mengundurkan diri.
Orang yang sudah mengundurkan diri lalu tiba-tiba.
Bukan nggak tepat, memang nggak bisa.
Seseorang mengundurkan diri.
Salah satu argumentasinya tentu.
Karena dia tidak mampu bisa.
Karena merasa bahwa dia punya persoalan.
Kita semua ketahui pada saat itu kan.
Beliau mundur itu.
Mahkamah Kehormatan Dewan.
Mau mengambil keputusan.
Lalu dia mengundurkan diri.
Mahkamah Kehormatan Dewan tidak membuat keputusan.
Lalu kemudian kita tarik lagi.
Membuat satu langkah.
Bukan langkah hukum, langkah.
Peradilan etik itu tiba-tiba ada peninjauan kembali.
Ini menurut saya.
sebelumnya tidak ada sebelumnya ya
Ini nggak pernah ada yang kayak begitu.
Dan kalau kita baca tata aturan beracara di.
Mahkamah Kehormatan Dewan.
Nggak ada istilah peninjauan kembali ya.
Karena dasarnya adalah putusan MK itu?
Nggak ada hubungannya.
Nggak ada hubungan dengan itu.
Nah, dan perlu diketahui.
Mahkamah Kehormatan Dewan tidak membuat.
Keputusan apakah dia bersalah atau tidak bersalah.
Itu yang penting di situ.
Apa yang mau ditinjau kembali kalau Karena itu nggak perlu gitu.
Apalagi meminta rehabilitasi.
Tapi ini kan sudah dilakukan.
Dan itu bisa dilakukan oleh DPR kita.
Nah, ini kan aneh bin ajaib gitu.
Karena itu saya melihat.
Ini kok dagelan.
Dilegalisasikan.
Terjadi di DPR kita.
Melalui Mahkamah Kehormatan Dewan kok.
Membiarkan institusi terhormat ini.
Oleh kepentingan.
Orang perorangan di DPR.
Padahal itu nggak boleh.
Apa betul ini keinginan Pak Novanto?
Begitu, saya nggak terlalu yakin itu.
Kalau ketemu lagi.
Saya ingin tanya, apa betul, Pak?
Ini ketua DP, ketua ini loh.
Ketua Umum Golkar loh.
Kayak gitu.
Dulu Bapak, waktu Bapak mundur.
Itu sadar nggak sih?
Karena itu saya kira dia masih ingat betul lah.
Untuk kembali saya kira tidak.
Menanggapi tentang apa yang disampaikan.
Oleh Bang Salang tadi.
Beda pendapat boleh ya.
Ya, silakan saja.
Formapi sebagai pengamat.
Parlemen tentu merasa bahwa.
Apa memang itu yang terbaik?
Itu sah sah saja menurut saya.
Tapi dari kami.
Dari Partai Golongan Karya.
Golkar itu menetapkan Novanto.
Menjadi ketua DPR.
Nah, dalam perjalanan politiknya.
Sebagai pimpinan itu.
Tiba-tiba terjadi masalah.
Nah, masalah ini kemudian mengarah kepada.
Masalah yang luar biasa.
Bukan hanya Partai Golkar yang merasakan.
Ini ada apa sih sebetulnya?
Dan hulunya itu apa?
Nah, dalam rangka itulah.
Maka kemudian Setya Novanto.
Kan gitu kan.
Ya udahlah, saya mundur aja.
Saya mundur saja.
Sambil proses berjalan.
Nah, proses berjalan.
Akhirnya kan kemudian mengatakan bahwa.
Ada MK yang mengatakan seperti itu.
Kemudian MKD juga melakukan seperti itu.
Di mana salahnya?
Itu yang dikritisi salah satunya.
MKD melakukan sidang peninjauan kembali itu.
Padahal sebelum sebelumnya tidak ada seperti itu.
Itu bisa saja.
Dari zaman dulu juga begitu.
Yang tidak pernah ada menjadi ada.
Yang pernah ada menjadi tidak ada.
Wajar saja menurut anda?
Itu kan dinamika berbangsa dan bernegara.
Dalam sebuah kesisteman.
Apabila memang sudah terjadi banyak maslahatnya.
Maka itu kenapa nggak kita perbaiki dan kita piara.
Tapi kalau itu banyak mudaratnya untuk bangsa dan negara.
Dan tidak memberikan pendidikan politik.
Khususnya misalnya seperti itu.
Tapi bagaimana dengan poin yang dikatakan Bang Salman tadi?
Bahwa karena sudah mundur.
Apa iya mau maju lagi begitu?

Kemudian 559 itu mengatakan bahwa jangan maju lagi.
Harkat dan martabatnya seseorang itu.
Nama baiknya seseorang itu dibawa mati.
Dan itu yang akan menjadi legacy untuk pelanjutnya kan seperti itu.
Jadi memang sepenuhnya terpulang kepada Setjen. Saya
Sependapat dengan Sebastian. Oh, jadi terserah. Kan begitu.
Terserah pada Setia Novanto.
Dia pasti mendengarkan kiri kanan atas bawah.
Dia pimpinan partai.
Nah, kalau misalnya partai kita mengatakan bahwa.
Yang layak dan tepat itu memang kembalikan ke posisi semula.
Misalnya seperti itu.
Serahkan sepenuhnya mekanisme ini kepada DPR.
Dan DPR di dalamnya ada fraksi.
Ya, Partai Golkar juga ada di dalamnya.
Ini urusan rumah tangga kami kan seperti itu.
Jadi kata kuncinya saya sependapat.
Bahwa kemudian terpulang.
Apa betul ini murni beliau Setia Novanto yang akan kembali?
Atau memang karena lingkungan. Tapi.
Kalau misalnya karena lingkungan.
Berarti ada tujuan jelek dong sebenarnya kepada Pak Setia Novanto.
Bisa jelek, bisa enggak.
Kan seperti itu.
Kalau memang di mana-mana aja itu.
Itu menurut saya juga baik baik saja dan oke oke saja.
Bahwa kemudian kita, gitu, saya punya inner circle.
Dan saya punya lingkaran berikutnya.
Karena kalau saya tidak mengabaikan ini lagi.
Dan saya menjadi akan otoriter dan diktator gitu.
Dan ini yang penting saya kira sekarang ini di Partai Golkar.
Secara aturan perundangan seperti apa sih?
Tata tertib misalnya, Bang Refli.
Apakah memungkinkan ketika sudah mundur karena ada sebuah kasus?
Walaupun kemudian kasusnya dianggap.
Ditinjau tadi sudah tidak layak lagi.
Menggunakan putusan MK soal rekaman dan lain sebagainya.
Ya, sebelumnya saya mau mengkritik cara melihat posisi ketua DPR ya.
Kita tahu bahwa Undang Undang MD 3 itu kan diubah saat terakhir ya.
Waktu itu ada koalisi kebangsaan dan koalisi merah putih dan koalisi.
Sampai sudah lupa kita namanya.
KIH sama KMP. Kan sudah tidak ada lagi ya. Ya.
Kita tahu bahwa KMP kemudian mengubah.
Demikian rupa.
Dan kemudian itu tidak partai pemenang yang menjadi ketua DPR.
Tapi kemudian dipilih.
Sistem paket ya.
Nah, aneh sebenarnya.
Ketika kemudian jabatan itu dimiliki oleh partai politik.
Padahal sistemnya pemilihan.
Jadi ketika Setia Novanto mengundurkan diri.
Tiba-tiba Golkar yang menggantikan.
Ya, karena undang-undang MD3-nya begitu dibuat dalam desain.
Di mana pemenang pemilu yang menduduki. Jadi kalau pemenang pemilu yang menduduki.
Maka jabatan itu milik partai memang.
Jadi anytime partai bisa mengganti karena tidak ada pemilihan.
Nah, ini kan diadakan pemilihan oleh, ya kan, dari anggota.
Dari dan oleh anggota.
Tapi tiba tiba ketika kemudian yang terpilih itu mengundurkan diri.
Tidak memilih lagi.
Tidak pilih lagi.
Iya, ditunjuk oleh partai politik.
Jadi salah kaprah itu berlangsung kembali.
Ketika kemudian yang mundur mau dimajukan lagi.
Jadi itu menjadi.
Makin salah kaprah.
Iya, makin salah kaprah.
Seolah olah itu memang milik partai politik.
Bukan karena pemilihan.
Nah, tetapi ya undang-undang mengatakan demikian.
Walaupun dari sisi paradigmanya itu karena undang-undang di.
Dipelintir sedikit di ujungnya ketika ada KMP pada waktu itu.
Nah, saya kurang lebih sama dengan Bung Sebastian ya.
Barangkali awalnya Pak Setia Novanto tidak terpikir untuk kembali.
Barangkali sudah legowo, ya sudahlah tidak menjadi pejabat publik ya.
Ketua umum partai kan juga sudah luar biasa.
Tetapi dengan adanya putusan MK, semangatnya kembali lagi.
Putusan MK ini mau diapakan? Itu bayangan saya.
Nah, lalu kemudian tindak lanjut dari putusan MK tersebut kemudian pemulihan.
Padahal yang namanya MKD memutuskan saja belum pernah.
Apa yang mau direhabilitasi? Orang belum pernah memutuskan.
Itu sebuah kejanggalan juga ya?
Itu kritik saya terhadap apa?
Terhadap MKD ketika Setia Novanto mengundurkan diri.
Harusnya sidang tetap dilakukan.
Karena kan masih ada dua stage ya.
Pemberhentian sebagai pimpinan, yang kedua adalah pemberhentian sebagai anggota DPR.
Nah, ini stage ini kan tidak dilalui.
Ketika mengundurkan diri sudah cukup.
Karena targetnya hanya untuk melengsarkan Setia Novanto pada waktu itu.
Nah, sekarang kemudian setelah adanya entry point putusan MK ini.
Kemudian mulai rehabilitasi.
Nah, maka kemudian akan dikatakan demikian.
Tidak pernah bersalah yang bersangkutan.
Jadi kalaupun mengundurkan diri kan jabatan itu milik partai politik.
Jadi partai politik at any time bisa ganti orang dong. Nah,
Itu yang dikatakan Kahar Muzakir.
Nah, saya pada sampai titik ini saya yakin.
Memang Pak Setia Novanto ingin menjadi ketua DPR kembali.
Masih yakin Anda Dengan karena. Yakin.
Ya, awalnya memang barangkali sudah legowo.
Tapi dengan perkembangan terbaru ini, kenapa begini?
Kita harus frankly speaking ya.
Walaupun orang mengatakan ideal begini begitu dan lain sebagainya.
Menjadi pejabat itu ya enak memang.
Jadi ketua umum ketua.
Sederhananya adalah kehormatan di semua.
Oke, kita ketua umum partai powerful.
Tetapi kan kita tidak ada protokol kenegaraannya.
Jadi ketua DPR itu bisa ketemu presiden, ya kan.
Dalam setiap kunjungan difasilitasi negara, first class semuanya kan.
Jadi menggiurkan semua orang juga begitu ya?
Menggiurkan semua orang.
Dan kalau kita bicara tentang mutualisme antara ketua di satu sisi ketua umum partai.
Dan di sisi lain ketua DPR.
Maka ini perpaduan yang powerful.
Jadi orang tidak bisa membedakan ketika ke daerah misalnya.
Kita harus frankly speaking juga.
Menggunakan fasilitas ketua DPR first class semua ya.
Hotel bintang 5, tapi kegiatan-kegiatan partai.
Kegiatan partai ya.
Itu kan sering dilakukan oleh pejabat-pejabat publik kita.
Nah, pada titik ini ya memang itulah politik.
Mau diapakan lagi?
Itulah politik kita.
Baru sejauh ini politik.
Tapi saya ingin memperdalam yang soal aturannya.
Ketika PLT Ketua Fraksi dari Partai Golkar ini, Pak Kahar Muzakir begitu, yang menyebut bahwa.
Ketua DPR ini alat kelengkapan dewan sama kayak ketua komisi.
Jadi ini hak partai untuk mengganti.
Aturannya bisa seperti itu atau bagaimana?
Ya kalau kita bicara.
Hukum formilnya ya, kalau yang bersangkutan itu mengundurkan diri atau berhenti, memang digantikan oleh partainya.
Walaupun saya bilang itu keliru.
Itu kan rancangan ketika partai pemenang.
Tapi oke lah Tapi kita coba ikuti yang aturan yang ada ya, coba ikuti.
Tapi ketika kemudian mengganti berikutnya itu nggak ada aturannya.
Mengganti berikutnya itu artinya ini orang ketua umumnya ini masih fit, masih proper, tidak ada masalah.
Tiba-tiba diganti begitu saja.
Kalau dia dipecat sebagai anggota partai politik masih masuk akal karena dia tidak lagi jadi anggota DPR.
Kan syarat anggota DPR harus anggota partai politik yang bersangkutan.
Nah, itu diganti karena sudah berhalangan.
Tapi ini sehat walafiat, tidak ada masalah, ya kan? Masih.
Lalu kemudian masih bercokol sebagai anggota dewan.
Tapi diganti begitu saja.
Maka kemudian ini kan tidak hanya menyangkut urusan partai politik tersebut.
Ketua DPR itu adalah simbol administrasi dewan secara keseluruhan.
Dan selain dia menjalankan fungsi politik, dia juga menjalankan fungsi fungsi administratif.
Yang misalnya mengontrol administrasi dewan, mengontrol pembangunan, mengontrol keuangan dan lain sebagainya sehari-hari dan lain sebagainya.
Jadi tidak bisa dipandang hanya bahwa urusan ini urusan mengganti alat kelengkapan dewan, urusan partai, internal partai.
Bisa internalisasi partai politik.
Ketua DPR itu ketua DPR, bukan ketuanya Golkar kan begitu.
Dewan Perwakilan Rakyat ya.
Bagaimana Bu ini Anda melihat ini?
Tidak bisa dipandang hanya urusan Golkar ini kalau sudah begini posisi ketua DPR ini.
Pertama tentu kita taat kepada perundang undangan yang ada.
Bahwa itu kemudian belang bentong atau dianggap ambil di tikungan dan seterusnya.
Kita sekarang mengacu kepada yang sekarang yang sah.
Konstitusi yang sah.
Jadi apa yang disampaikan oleh Bung Rafli itu bahwa pada saat Setia Novanto atau siapa pun Ade Komar.
Rudin yang sekarang ini menjabat, maka melekat secara keseluruhan.
Dia adalah simbol untuk seluruhnya.
Ini ada di tangan ketuanya ini.
Sehingga melekat segala aturan gitu.
Tapi tadi saya sedikit diskusi apa dialog dengan Refli.
Nah, tadi ya bahwa sebagai ketua DPR bisa ketemu dengan presiden mudah, apa segala macam protokolnya mudah.
Saya kira Novanto juga dengan jabatan ketua umum Partai Golkar.
Dan ketua-ketua partai yang lain kalau ketemu presiden juga masih bisa begitu.
Tapi satu hal bahwa kemudian apa pun yang terjadi sekarang ini, bahwa dengan adanya keputusan MK yang kemudian diapakan.
Disahkan juga dan didorong juga oleh MKD.
Maka kemudian itu kan pegangan yang kuat buat kami.
Nah, sekarang terpulang kan begitu.
Pada saat kita kemudian suasana
Saya potong, Bu. Ibu.
Ibu merasa janggal tidak ketika ada sebuah persidangan?
Tidak memutuskan apa apa.
Tapi kemudian melakukan persidangan untuk rehabilitasi.
Dari seolah olah ada putusan sebelumnya.
Ya, kemudian apa hubungannya dengan Setia Novanto?
Setia Novanto kan tidak menyuruh MKD untuk kemudian ambil putusan atau tidak pada waktu itu.
Tapi MKD sebagai lembaga pada waktu itu, meskipun kita tahu bahwa dia masih ada dua tahapan lagi.
Dan berhenti di situ.
Kemudian mengundurkan diri.
Kan terbaca secara umum.
Ini kan politik.
Opini publik semua mengatakan bahwa udah mundurlah Setia Novanto itu kan.
Lebih banyak gak bagusnya daripada bagusnya kalau dia menjadi ketua DPR.
Sehingga pada waktu itu semua common sense kita mengatakan Novanto harus mundur.
Dan semua orang mengatakan.
Dan itu diambil kan begitu.
Dan MKD sebagai lembaga pemutus, ya kan?
Dia nggak menjalankan lagi berikutnya.
Bukan salah Novanto.
Jadi tidak ada hubungannya dengan Novanto, itu urusan MKD.
Itu urusan MK.
Tapi mengajukan rehabilitasi bukankah dari Golkar, Bu, waktu itu?
Itu hak hak azazi orang untuk kemudian mendapatkan hak hukumnya kan begitu.
Jangankan Setia Novanto yang kemudian tercemar ke mana mana kan seperti itu.
Saya pun sebagai, katakanlah sebagai salah seorang sahabat dari Setia Novanto.
Kesian kan begitu.
Dan itu yang dia bawa mati, kan begitu nanti.
Jadi harus direhabilitasikan begitu.
Nah, pada saat itu juga dilembagakan.
Kemudian ada lembaga mengatakan yes.
Itu ternyata memang.
Bukan menjadi satu klausul yang kemudian petak harus berhenti di situ saja.
Dan Novanto di luar nggak boleh ngapa-ngapain lagi.
Tapi kan ternyata itu tidak kan begitu.
Oke, baik, nanti saya akan lanjutkan pertanyaan yang belum, yang tertunda tadi ya.
Waktu itu Golkar menjatuhkan pelanggaran berat.
Nah, sekarang seolah olah ingin mendorong kembali figur Setia Novanto ini untuk menjabat kembali sebagai ketua DPR.
Padahal saat itu Novanto memilih untuk mundur begitu.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut.
Kami masih akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Mengapa kemudian ada proses rehabilitasi pemulihan nama baik Setia Novanto di sidang MKD?
Tadi sejumlah kejanggalan memang sudah.
Sempat didiskusikan begitu.
Tapi MKD ini kan menggunakan sidang untuk merehabilitasi ini dengan dasar adanya putusan MK bahwa rekaman dinilai tidak sah sebagai alat bukti.
Begitu kalau tidak berasal dari penegak hukum.
Saya ingin mengkaji dari putusan MK nya terlebih dahulu.
Apakah memang bisa langsung korelatif seperti itu?
Menjadi bisa dipakai oleh MKD apa yang diputuskan oleh MK.
Iya, saya kira begini.
Ini kan kewajiban saya ya untuk menjelaskan ya.
Putusan MK itu kan sesungguhnya bicara mengenai alat bukti.
Apakah kalau kita melakukan penyadapan dan itu tidak dilakukan oleh penegak hukum, itu bisa dijadikan alat bukti atau tidak?
Maka MK mengatakan tidak bisa.
Tapi ingat, itu bukan alat bukti dalam proses misalnya peradilan etik.
Di persidangan persidangan pengadilan.
Jadi kalau kita menggunakan itu sebagai alat bukti seperti yang dilakukan oleh kejaksaan saat ini, dia nggak bisa.
Dia tidak bisa rely on dengan alat bukti itu.
Dia harus mencari alat bukti yang lainnya.
Coba saya sederhanakan.
Jadi kalau ada persidangan persidangan umum misalnya atau misalnya kasus korupsi misalnya.
Menggunakan rekaman yang tidak digunakan oleh, yang tidak dilakukan oleh penegak hukum.
Maka persidangan itu nggak bisa, alat itu nggak bisa ya?
Tapi ketika MKD adalah persidangan etik.
Ya kalau etik itu kan soal kepantasan dan ketidakpantasan.
Jadi etik itu yang paling penting adalah saya sering mengatakan.
Dalam persidangan etik itu yang paling penting adalah substansinya.
Walaupun informasi itu didapat dari pembohong sekalipun misalnya.
Kalau substansinya benar, ya itu bisa dilakukan.
Bisa dijadikan alat untuk melakukan sanksi etik.
Tapi sekali lagi antara etik dan hukum itu berbeda.
Makanya dalam kasus Irman Gusman misalnya.
Irman bisa tetap dijatuhkan sanksi etik walaupun sanksi hukumnya belum berproses bahkan.
Nah, tetapi rupanya kan saya katakan that's politik, ini kan politik, ya kan.
Jadi kan ini ada pintu masuk, orang politik kan biasa begitu.
Walaupun kecil pintu masuknya dimasukin juga ya kan.
Lalu kemudian langkah berikutnya adalah rehabilitasi.
Padahal kita tahu belum ada keputusan MKD apa apa.
Bahkan saya waktu itu termasuk yang mengkritik.
Harusnya ya MKD itu menindaklanjuti.
Karena kan mayoritas mengatakan pelanggaran berat pada waktu itu.
Tapi begitu Setia Novanto mengundurkan diri, berhenti semua.
Harusnya tetap diputuskan pelanggaran berat.
Atau pelanggaran menengah.
Maka kemudian diberikan sanksi.
Nah, sanksi pertama itu adalah dimundurkan sebagai pimpinan.
Dan sanksi berikutnya kalau masih mau dilanjutkan adalah pemberhentian sebagai anggota.
Kan pada waktu itu.
Jadi pada waktu itu untuk kegiatannya sendiri ya.
Itu sudah dianggap pelanggaran berat.
Dan rekaman itu sendiri secara substantif.
Pada waktu itu kan tidak dibantah isinya.
Hanya dipermasalahkan formalitas perolehannya.
Atau dilakukan oleh pejabat yang tidak berwenang kan begitu.
Tapi ya sudah lah, sekali lagi saya katakan ya.
Dari sisi moral.
Kadang-kadang moral dan politik itu memang tidak bisa bertemu.
Dari sisi moral harusnya Pak Setia Novanto tidak lagi menjadi ketua DPR.
Karena dia sudah mengundurkan diri.
Negara lain kan kalau mengundurkan diri itu ada sebuah hal yang dipegang komitmen yang tinggi.
Tetapi kan kadang kadang moral dan politik akhirnya terpisah.
Kalau misalnya ada pintu politiknya memungkinkan dia kembali.
Saya kan kembali.
Dan masyarakat kita ini masyarakat yang juga amnesia permisif.
Biasanya kalau misalnya kembali tidak ada riak lagi.
Saya kasih contoh misalnya, ya kan.
Ada misalnya pejabat yang dulu sangat ditolak untuk menjadi petinggi di kepolisian misalnya.
Kan begitu diangkat lagi nggak ada riak apa-apa.
kita harus bicara
Sunyi semua begitu ya.
Kita harus bicara terus terang.
Dulu juga seperti Menko Polhukam sekarang.
Awal awal mau diangkat kan tantangan dan tentangan karena soal track record HAM dan lain sebagainya luar biasa.
Tapi begitu reshuffle relatif tidak ada lagi tantangan atau tentangan yang luar biasa.
Jadi kadang-kadang waktu mengubah segalanya.
Waktu bisa membuat orang lupa.
Waktu kemudian bisa mengubah yang kalah jadi menang, yang menang jadi kalah.
Dan ini saya kira track yang.
Itu kita coba ingatkan dari forum ini.
Nah, sekarang dampaknya apa kalau menurut Bang Sebastian Salang?
Misalnya dari sisi Golkarnya dipaksakan Setia Novanto.
Katakanlah ya, kita berasumsi kalau mau misalnya.
Katakanlah seperti itu.
Dampaknya bagi internal Golkar sendiri seperti apa?
Karena sekarang ketua DPR sekarang juga orang Golkar begitu kan.
Kemudian dampaknya di DPR sendiri akan seperti apa?
Ketika ini dipaksakan dengan alasan celah tadi.
Dengan argumen yang dibangun di MK ada putusan ini.
Kemudian di MKD ada rehabilitasi.
Lalu harusnya rehabilitasi itu secara menyeluruh.
Termasuk kehormatan menjabat sebagai ketua DPR lagi.
Bagaimana Anda melihat ini?
Yang pertama, kalau sampai Pak Novanto kembali lagi jadi ketua, ini memang menghina akal sehat.
Menghina akal sehat.
Akal sehat publik gitu.
Dan yang melakukan penghinaan itu adalah DPR.
Ya, tentu saja partai punya ambisi untuk menjadi ketua gitu ya.
Dan itu diamini oleh mekanisme di DPR.
Yang kedua begini.
Sekarang ini kan Pak Novanto ini enak gitu ya, nyaman hidupnya.
Sudah bebas dari kritikan, tekanan publik yang luar biasa.
Kalau nanti dipaksakan untuk masuk kembali, maka badai kritik itu akan kembali lagi.
Yang pasti secara personal dia menjadi tidak nyaman.
Kecuali kalau Pak Novanto itu memang.
Kalau hidupnya dikritik maka dia makin hidup gitu.
Nah, itu lain soal. seperti itu Ya. Ya.
Tetapi kalau dia pengen hidup nyaman gitu dengan situasi yang sekarang.
Ya sebaiknya pikiran seperti ini tidak perlu dilanjutkan.
Kita nggak tahu ada kepentingan politik apa sehingga kepentingnya menjabat sebagai.
Ya itu nanti dulu kita bicarakan.
Bagi Golkar, bagi DPR-nya sendiri.
Kalau Pak Novanto kembali lagi jadi ketua.
Kita akan tertawakan.
Ditertawakan oleh dunia internasional.
Kok Indonesia ini bisa memainkan sedemikian rupa, memanipulasi gitu semua proses politik ini.
Hanya untuk memasukkan kembali orang yang sudah mundur.
Dan dunia akan melihat.
Jangan lupa apa yang terjadi di Indonesia ini juga disoroti oleh dunia.
Dan Partai Golkar ini adalah salah satu partai terbesar di Indonesia.
Kalau apa namanya itu yang terjadi.
Maka memang ini akan menjadi pembicaraan yang luar biasa.
Dan pasti kepercayaan publik pada DPR itu akan makin jelek gitu ya.
Karena orang yang sudah mengundurkan diri karena pada saat itu merasa dirinya bersalah secara etik.
Kok ini sekarang bisa berkuasa lagi gitu.
Ya terus terang saja memang.
Kalau Golkar tetap memaksakan Pak Novanto.
Ini mungkin saja pada pemilu yang akan datang.
Orang akan melihat kepercayaan publik pada partai juga akan menurun.
Mungkin tidak akan ada kegaduhan di dalam juga.
Kalau misalnya dari sisi Golkar dilihat oleh masyarakat luar.
Akan bisa dampaknya mungkin turun lah secara elektabilitas atau popularitas misalnya.
Kalau kegaduhan internal enggak lah.
Wong semua apa namanya kader Golkar kalau bisa hormat-hormat sama Pak Novanto gitu.
Kalau bisa mendorong mendorong Pak Novanto untuk jadi ketua karena.
Supaya dapat perhatian dari ketua kan.
Namun ya teman-teman ini ingatkan gitu.
Bicaralah dari hati nuraninya.
Bicaralah tentang kebenaran yang ada pada diri mereka masing-masing.
Untuk mengingatkan Pak Novanto.
Teman-teman di sekitar Pak Novanto ini tidak bicara yang sebenarnya.
Tidak bicara yang baik bagi publik, bagi DPR dan bagi Golkar.
Jangan lupa politik itu tidak semata-mata untuk kekuasaan.
Politik juga punya nilai.
Anda mencium kira-kira ada memang niatan yang tidak baik kepada Pak Setia Novanto tidak?
Kalau memang ini dibisikkan terus.
Bukan punya niat tidak baik.
Ini ada upaya supaya dilihat oleh sang.
Mencari perhatian dari ketua.
Oh, ini si A, si B, si C ini punya jasa untuk mendorong saya kembali.
Tapi Pak Setia Novanto juga mulai soalnya mulai kepingin juga.
Kalau bicara soal proses di MK.
Itu dulu niatnya itu kan bagaimana caranya agar proses yang sedang berjalan di Kejaksaan Agung ini.
Itu bisa berhenti.
Dengan putusan MK sebetulnya sudah sangat menolong dari sisi proses hukum.
Tapi kemudian ini sekarang ini melihat bahwa oh ternyata bisa juga dimainkan di DPR.
Padahal ini dua hal yang sangat berbeda gitu.
Proses yang sudah DPR itu sudah selesai.
Jadi karena melihat oh ini secara hukum ini kayaknya sudah aman.
Coba deh kita utak atik di DPR, siapa tahu bisa juga kan.
Nah, pertanyaannya kemudian, kita semua ini masih sehat nggak?
Masih wajar, masih waras nggak? Gitu.
Kalau masih waras, ya mestinya keinginan itu ya mesti dihentikan gitu.
Banyak sekali tadi penjelasannya, menarik sekali.
Saya kasih kepada Bu Ula.
Saya menggarisbawahi apa yang disampaikan oleh Prof. Refli Harun tadi.
Bahwa that's politik kan seperti itu.
Dan kok saya merasa nih bahwa Bang Sebastian Salang ini sangat mencintai Setia Novanto.
Begitu mencintai satu, sehingga dia bilang udahlah.
Udah bermainlah di Golkar saja.
Kan itu nggak usah lagi lah ke DPR karena nanti akan begini.
Itu juga boleh karena beliau ini sebagai pengamat parlemen.
Jadi itu pandangan beliau.
Tapi jangan lupa memang kita nih.
DPR itu adalah lembaga politik tertinggi, kan seperti itu.
Jadi silakan saja, makin banyak orang yang mengkritisi ini, buat kami dari Partai Golkar.
Makin merasa bahwa memang Golkar ini disayang.
Masih ditempatkan oleh banyak orang gitu di luar Partai Golkar yang menjaga jangan sampai Partai Golkar.
Itu seperti tadi yang dikhawatirkan oleh Bung Sebastian.
Bahwa jangan sampai nanti 2019 itu akan anjlok.
Itu kan itu kan salah satu, kan salah satu saja gitu kan gitu. Ya, itu soal kekhawatiran nanti dampaknya memaksakan ya.
Tapi juga mungkin.
Ini kan kita nggak ada test water nih.
Untuk mengatakan apa iya kalau Setia Novanto kembali menjadi DPR anjlok.
Bisa saja justru makin bagus kan seperti itu.
Sebagai politisi saya akan mengatakan bahwa saya harus mengatakan.
Partai saya itu harus mengatakan bahwa tidak ada yang salah di partai kita.
Kan seperti itu.
Dan jangan lupa juga bahwa di partai itu dan juga sama dengan di DPR itu kolegial.
Jadi memang dia sebagai orang nomor satu di partai, nomor satu di DPR.
Tapi tidak mungkin akan bermain sendiri.
Tapi Ibu ingat tidak waktu itu Golkar juga menjatuhkan sanksi pelanggaran berat.
Yang dilakukan oleh Setia Novanto begitu.
Dalam menjelang putusan.
Karena itu setiap fraksi kan dimintai pandangan begitu.
Nah, sekarang dengan kondisi yang seperti ini.
Itu tadi yang mungkin ya kata-kata dari Bang Sebastian Salang apa menertawakan akal sehat.
Atau apa itu tadi?
nah seperti itu
menghina akal sehat
Menghina akal sehat.
Kalau menertawakan masih.
Ini sudah menghina kalau saya.
Nah, Ibu tidak takut tidak?
Kemudian kalau misalnya publik menilai bagaimana sih Golkar ini waktu itu menjatuhkan pelanggaran berat.
Terus sekarang setelah itu Pak Novanto mundur.
Kemudian kok didorong lagi untuk maju begitu.
Jadi maju mundur jadinya.
Karena kan ada pengelanggaran berat.
Nanti turunannya apa.
Kalau sedang turunannya apa?
Kalau ringan ringannya apa?
Kan seperti itu.
Setelah mempertimbangkan segala macam segala sesuatunya.
Tidak tiga-tiganya kan.
Akhirnya mundur itu kan menjadi solusi.
Jadi tidak berat, tidak sedang.
Maksud saya pandangan dari Golkarnya waktu itu kan pelanggaran berat.
Ini kan serius kalau pelanggaran berat paling paling besar ini kan.
Tetapi kemudian ketika akhirnya Pak Novanto legowo mundur misalnya.
Walaupun kemudian MKD tidak melanjutkan persidangan.
Sekarang kok malah ingin didorong lagi begitu.
Walaupun dengan menggunakan alasan MK, MKD dan lain-lain.
Mungkin klise kalau saya mengatakan that's politik.
Politik games kan seperti itu.
Tapi seperti tadi yang Rafli bilang.
Banyak kasus yang lebih besar.
Dan kita ini sangat pelupa kan begitu.
Meskipun kita juga pemarah.
Tapi lama-lama kita menjadi pemaaf kan seperti itu.
Dan kita lupa, nyaris lupa.
Ini saya kira Indonesia sampai saat ini kan masih sedang mencari proses mana yang terbaik.
Untuk kemudian kita anut sebagai politik praktis kan begitu.
Tapi bahwa sistem ketatanegaraan, hukum kita dan sebagainya itu.
Kelihatannya sudah mulai mengkristalkan.
Kita sudah menjadi Indonesia banget kan seperti itu.
Tapi dalam politik ini yang kemudian menjadi tantangan besar.
Bagi semua partai politik. Nah.
Oleh karena itu kondisi situasi seperti ini.
Ya, jangan dilihat sisi negatifnya saja.
Kita juga melihat dampak positif terhadap pembelajaran politik.
Ini sekarang kita akan lihat pendapat dari beberapa anggota partai yang lain.
Begitu ada politisi Partai Golkar.
Politisi muda Partai Golkar.
Itu saya kutip dari Detikcom begitu ya.
Dengan dipaksakannya Pak Setia Novanto kembali menjadi ketua DPR.
Padahal sekarang sedang dijabat oleh Ade Komarudin.
Partai Golkar ini kan baru sembuh dari konflik yang panjang.
Friksi friksi itu atau mungkin faksi faksi di antara Partai Golkar.
Tentu saja mungkin masih ada begitu kan Bu ya.
Apa namanya, kelompok dari mungkin Ade Komarudin.
Kelompok dari Airlangga Hartarto begitu.
Kemudian ada komplok dari Setia Novanto.
Beberapa calon yang lain juga begitu.
Ketika ini dipaksakan.
Mengganti seorang Ade Komarudin begitu.
Ibu tidak khawatir konflik berpanjangan ini nanti akan kembali terjadi begitu?
Saya katakan tadi kan bahwa pergantian ini bukan karena Ade Komarudin gagal.
Bukan karena juga faksi atau kelompoknya Ade Komarudin itu juga nanti akan bangkit melawan lagi.
Saya kira tidak.
Tapi ini sudah pasti memang mau didorong.
Masih nggak percaya.
Kelihatannya sudah pasti nih memang mau mengganti.
Tadi baru pleno, Pak.
Kan begitu. Kan ada pleno fraksi.
Dan keputusannya apa kan saya kira bapak-bapak nanti akan mengetahuinya dengan sendirinya seperti itu ya kan.
Tapi kan pleno itu kan pengambilan keputusan juga.
Tapi tadi bahwa dikhawatirkan nanti konfliknya nanti akan berkepanjangan lagi.
Luka yang lain yang lama aja belum sembuh segala macam.
Saya lihat Ade Komarudin fine fine aja.
Sejauh ini reaksi dari Ade Komarudin seperti apa?
Apa diajak ikut membahas juga soal ini?
Sebagai kader Partai Golkar gitu, diminta atau tidak diminta.
Kalau ada persoalan yang dihadapi partai.
Maka dia punya kewajiban untuk kemudian memberikan solusi seperti itu.
Dan sekarang PLT ketua fraksi di bawah kepemimpinan Setya Novanto itu menurut saya tidak lagi membentuk klik-klik.
Tidak lagi ya?
Walaupun kalah di pemilihan ketua umum, sekarang udah jabat, enaklah sendiri-sendiri jabatannya.
Terus sekarang mau diambil lagi, bukankah itu memicu nantinya?
Saya kira bukan diambil lagi kok.
Bukan diambil lagi karena pada waktu itu seperti yang disampaikan tadi.
Bahwa itu memang sudah aturan.
Bahwa kemudian kalau misalnya nih Gerindra yang menjadi ketua DPR.
Kemudian terjadi apa-apa dengan itu, maka Gerindra juga.
Kalau Golkar melakukan itu kenapa jadi persoalan?
Kan harusnya tidak dipersoalkan kan seperti itu.
Kalau apa namanya, kalau Pak Akom ini berhalangan tetap.
Diganti oleh orang lain dari Golkar, nggak ada masalah memang.
Meskipun tadi ini memang dikonstruksi Undang-Undang MD 3 ini sudah bermasalah.
Dari proses pergantiannya juga bermasalah.
Minta dilupakan sama Bu.
Lalu kemudian ini kan apa yang menjadi persoalan sekarang ini.
Orang yang sudah mengundurkan diri loh.
Pertanyaan pentingnya, pada saat Pak Novanto mundurkan diri, sadar nggak?
Atau dalam pengaruh sesuatu yang membuat keputusan yang dia lakukan itu.
Sebetulnya bukan keputusan yang lahir dari kesadaran.
Bahwa memang sedang ada persoalan pada saat itu secara pribadi.
Begini, kalau saja Golkar pada saat itu punya skenario yang bagus.
Mestinya nggak begini jadinya.
Maksudnya skenario yang bagus bagaimana? Misalnya.
Tapi kan dia mundur juga kan karena situasi.
Karena situasi, Kecuali pada saat itu.
Kecuali pada saat itu diberhentikan oleh Mahkamah Kehormatan Dewan.
Lalu kemudian katakanlah dia menggunakan keputusan.
Mahkamah Kehormatan Dewan, direhabilitasi kembali.
Itu mungkin masih bisa diterima.
Dia mengundurkan diri sebelum ada keputusan.
Lalu kemudian sekarang mau masuk lagi menjadi kedua.
Orang yang sudah mengundurkan diri karena kesadarannya sendiri.
Dan dia mau kembali lagi dan itu diterima.
Sama aja nggak warasnya gitu. Saya tahu.
Orang yang mau masuk kembali sama orang yang menerima.
Sama aja seperti misalnya ada kader Golkar kemudian yang bilang begini nanti.
Oke, mundur kembali untuk aneh begitu, ditanggapi aneh begitu oleh Anda.
Bahwa nggak masa mau maju lagi gitu.
Tapi kalau menyatakan apakah ada aturan yang melarang untuk maju lagi gitu?
Karena mereka akan bicara soal formal.
Bisa saya komentar?
Kalau saya karena orang hukum ya.
Biasanya saya akan mengukur dulu dari sisi hukumnya.
Nah, memang unfortunately dari sisi hukumnya memang tidak ada larangan seperti itu.
Paling tidak wilayahnya abu abu.
Karena wilayah abu-abu itu biasanya bisa dimasuki kapan saja.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua, begitu tidak ada halangan dari sisi hukumnya.
Paling tidak menurut pemahaman saya.
Maka yang kedua adalah berhitung dari sisi moral dan politiknya. Ya.
Dari moral etik dan politiknya.
Itu mungkin jarang kali di.
Nah, dari sisi politiknya tentu kan kita menghitung cost and benefitnya.
Ya tentu bagi Setnov dan kelompok kelompok lingkarannya.
Bagaimanapun di dalam partai selalu ada faksi.
Maka jauh lebih baik kalau misalnya kekuasaan itu in one hand.
Sebagai ketua umum dan ketua DPR.
Karena ketua DPR ini juga punya potensi yang tinggi.
Ya, untuk public expose, untuk menjadi the next leader dan lain sebagainya.
Dan kalau perhitungan dari sisi politik.
Kalaupun kemudian kembali lagi.
Itu political cost-nya juga nggak tinggi.
Karena masyarakat tadi, masyarakat kita ini ribut di awal.
Tapi begitu sudah selesai, sudah sampai puncak.
Tokoh-tokoh kembali lagi itu nggak ribut lagi.
Jadi hanya segelintir orang.
Nah, tapi barangkali yang perlu digarisbawahi dari pernyataan Bung Sebastian tadi.
Dia sebenarnya kan tidak diberhentikan.
Tapi mengundurkan diri.
Walaupun pengunduran diri itu terpaksa juga.
Karena posisinya sudah ditubir kan pada waktu itu.
Kenapa pada waktu itu dikonstruksikan sebagai pelanggaran berat?
Karena dengan kata-kata pelanggaran berat tersebut ya.
Maka pada waktu itu prosesnya itu akan dibentuk semacam Panja ya. Ad hoc. Ad hoc.
Yang terdiri dari tokoh independen.
Untuk menilai pemberhentian dia sebagai anggota.
Sebenarnya strategi maksudnya.
Dan itu strategi.
Dan itu harus dilaporkan di paripurna.
Dan kalau paripurna menolak.
Maka dia akan tetap menjadi tidak hanya ketua DPR.
Tapi juga anggota DPR.
sebenarnya itu yang saya tunggu penjelasannya
Pelanggaran berat dari Makanya kemudian.
Mengakui. Ya, maka kemudian akhirnya sedang.
Karena kalau sedang.
Saat itu juga bisa diberhentikan sebagai pimpinan.
Karena memang targetnya waktu itu berhenti pimpinan.
Cuma di situ aja.
Memang dari awal semuanya main politik.
Jadi bukan main etik.
Semuanya main politik ya.
Baik dalam inner circle di Golkar.
Maupun non Golkarnya.
Ketika Golkar berhasil.
Di dalam tanda kutip direbut.
Oleh Setia Novanto menjadi ketua umum.
Cepat sekali dia merangkul pemerintah.
Pemerintah Presiden Jokowi.
Dengan Golkar saat ini di bawah kepemimpinan Setia Novanto.
Mungkin saya tambahkan sedikit aja lagi.
Waktunya sudah habis ini.
Sekali. Tapi kita tunggu saja nanti plenonya seperti apa.
Mau ke arah yang menurut Bung Sebastian Salang.
Karena kan sampai bahwa ada persengkokolan jahat.
Kita sakit hati dengan itu.
Itu direhabilitir dong.
Nggak ada itu Baik, baik. Kita nanti.
Lanjutkan di episode selanjutnya ya kalau memang.
Sudah ada hasilnya akan memutuskan kembali sebagai ketua DPR.
Terima kasih Bu Ula.
Terima kasih Bang Sebastian Salang.
Terima kasih Bang Refli Harun.